Berdasarkan data Greek Reporter, Rusia menempati posisi negara dengan kekuatan militer terkuat kedua di dunia.
Peringkat ini tentu saja ditentukan berdasarkan kepemilikan Rusia atas armada tempur, termasuk dengan kapal perang.
Rusia memiliki deretan kapal perang canggih, beberapa di antaranya juga dilengkapi dan juga bahkan digunakan sebagai uji coba rudal-rudal hipersonik.
Kita akan lihat bersama rudal hipersonik yang dimiliki oleh kapal-kapal perang yang dimiliki oleh Rusia.
Ini yang sudah aktif sejak zaman Uni Soviet sampai juga dilakukan peremajaannya sampai saat ini yang juga katanya ditakuti oleh lawan.
Kita akan lihat bersama jenis-jenis kapal yang memang dimiliki oleh Rusia.
Bicara tentang kapal perang Rusia, tidak lepas dari kelas Kirov.
Kita akan lihat bersama seperti apa Kirkhoff ini yang merupakan kapal penjelajah.
Peluru kendali yang menggunakan tenaga nuklir.
Jadi memang mayoritas kekuatan dari kapal perang ini menggunakan kekuatan tenaga nuklir yang kita akan lihat bersama sejak kapan kapal-kapal ini dibangun dan juga dioperasikan oleh Rusia.
Yang pertama kita akan lihat terlebih dahulu yaitu Laksamana Ushakov.
Laksamana Ushakov ini dibangun pada Juni.
Kita akan lihat bersama bahwa selama 17 tahun beroperasi ini memiliki.
Panjang yaitu 87,3 meter panjangnya.
Selain itu, dengan kecepatan 16 knots atau jika kita gambarkan dengan kekuatan angin, ini merupakan kekuatan angin sedang begitu.
Kecepatan yang bisa dimiliki oleh kapal perang Laksamana Ushakov.
Dan 17 tahun beroperasi, kemudian ini kapal mengalami kecelakaan reaktor pada tahun 19.
Terjadi kecelakaan reaktor setelah 17 tahun beroperasi.
terjadi kecelakaan reaktor setelah tujuh belas tahun beroperasi
Nah, selanjutnya kita akan ke Laksamana Lazarev.
Di mana kapal perang ini dibangun pada tahun 19.
Kita akan lihat bersama kekuatan apa saja yang dimiliki oleh kapal perang ini setelah 14 tahun beroperasi.
Ternyata kemudian ini harus dinonaktifkan.
Dan juga akan menjalani pembongkaran yang dijadwalkan ini masih berlangsung hingga 3 tahun ke depan.
Atau perbaikannya ini akan berlangsung pada 30 November.
Jadi masih ada 3 tahun lagi waktu untuk perbaikan ataupun pembongkaran dari kapal Laksamana Lazarev.
Kemudian kita beralih ke selanjutnya.
Yaitu masih dari kelas Kirov ada Laksamana Nakhimov.
Kita akan lihat bersama.
jika tadi laksamana lazarev dibangun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
1984. Nah, ini.
Ternyata lebih tua 4 tahun sebelumnya yang sudah dibangun sejak tahun 1900.
Ini memiliki panjang 250 meter.
Ini bisa dikatakan 3 kali lipat panjangnya dibandingkan dengan Laksamana Ushakov tadi yang panjangnya sekitar 87,3 meter.
Nah, ini dilengkapi dengan sederet senjata anti rudal yaitu Otvet.
Outfit ini memiliki kemampuan yaitu dilengkapi.
Dengan komputer yang bisa mengunggah koordinat target, yaitu dan juga jalur penerbangan ke otak proyektil.
Selain itu juga dilengkapi dengan paket NK.
Nah, dengan dilengkapi dengan Kaliber ini, maka juga kapal penjelajah dapat menyerang sasaran di laut maupun di darat.
Jadi ini adalah kelebihan dari kapal perang Laksamana Nakhimov.
Masih dari kelas Kirchhoff, kita juga akan melihat bagaimana kekuatan dari Piotr Veliki.
Ini merupakan kapal yang memiliki bobot 28.000 ton.
Kapal ini memiliki tiga dimensi, radar tiga dimensi, dan juga peluncur roket torpedo 533 mm dan juga senjata anti udara Kashtan.
Nah, senjata anti udara Kashtan ini kalau kita lihat
Dan bisa saya jelaskan Kasan ini menggabungkan meriam dan juga peluru dalam satu senjata.
Dan ini bisa berfungsi untuk menangkis rudal anti kapal ataupun menghancurkan kapal kecil yang ada di depannya.
Oke, itu tadi kita bisa lihat bahwa ini adalah kelas Kirkov, kapal perang milik Rusia.
Selanjutnya ada juga kategori kelas selanjutnya yaitu kelas Gorshkov.
Kita akan lihat lebih dalam seperti apa kelas Gorshkov ini yang di awal tahun 2019.
Rusia membangun kapal perang fregat kelas Laksamana Gorshkov.
Kelas ini dirancang untuk beroperasi di lingkungan multi ancaman dan dilengkapi dengan rudal yang dapat menyerang target secara bersamaan baik ke darat maupun musuh ke udara.
Dalam kelas ini ada kapal Laksamana Gorshkov.
Kita akan lihat bersama, ini dibangun pada tanggal 28 Juli 2018 atau tepatnya masih 3,5 tahun lah yang lalu begitu mulai dibangun.
Gorshkov adalah satu-satunya kapal tempur Rusia yang dilengkapi dengan rudal BrahMos.
Nah, kalau kita berbicara mengenai rudal BrahMos ini salah satu yang paling kuat, merupakan rudal yang paling kuat jelajah supersonik tercepat di dunia dikembangkan oleh BrahMos Aerospace.
Yaitu kolaborasi antara Rusia dan juga India.
Oke, selanjutnya kita akan lihat Laksamana Kasatonov.
Laksamana Kasatonov ini adalah kapal perang kedua di kelas Gorshkov yang dibangun oleh Severnaya.
Mulai pembangunan ini dimulai pada tahun 26 November 2000.
Kita akan lihat apa saja kelebihan yang dimiliki, yaitu mampu mengangkut 210 awak kapal.
baik kita akan lihat dua ratus sepuluh awak kapal
dan juga ini merupakan kapal yang sangat berkualitas
Dan juga ini merupakan fregat.
Laksamana Kashtanov ini dikatakan sebagai kapal perang yang paling dibutuhkan oleh Rusia.
Kenapa paling dibutuhkan?
Karena kalau kita lihat Rusia ini membuat kemampuan tempur komprehensif.
Sehingga kemampuan dari rudal-rudal ini dikumpulkan dalam satu kapal Kasatonov.
Nah, selanjutnya kita akan lagi lihat yang terakhir yaitu Laksamana Golovko.
Di mana Laksamana Golovko ini dibangun pada

Namun baru diluncurkan pada
22 Mei 2020.
Nah, tadi kita sudah melihat bagaimana deretan kapal ini ada yang masih dibangun perusahaan pertahanan Rusia.

Saint Petersburg untuk Angkatan Laut Rusia.